Nya.
angkat dulu ya
Aja nih.
Angkat bae.
Satgas COVID-19 Rabu pagi berkeliling permukiman.
Menjemput sejumlah lansia untuk mengikuti vaksinasi massal.
Di Kecamatan Legok, Kabupaten Tangerang, Banten.
Seorang lansia terpaksa digotong Satgas menuju ambulans.
Lantaran tidak kuat berjalan jauh.
biasa biasa tenang aja biasa biasa
Tenang aja, biasa-biasa. Nggak berubah gimana.
Setelah divaksin ada ngerasain apa gitu Pak, gejala nggak?
Nggak ada perubahan.
Kenapa mau divaksin, Pak?
Menurut pendengaran itu supaya kita menjauhin daripada penyakit, Pak.
Gimana perasaannya udah divaksin, Pak?
Gimana perasaannya udah divaksin?
Ya, mudah-mudahan saya bisa sehat kembali, Pak.
Satgas COVID-19 Kecamatan Legok mengatakan,
Vaksinasi bagi lanjut usia ini juga merupakan bagian.
Hari Lanjut Usia Nasional.
Sesuai data yang ada di wilayah Puskesmas Caringin,
Ada 1.570 target lansia yang akan divaksin.
Sampai hari ini yang sudah divaksin berjumlah 80.
Vaksinasi lansia ini digelar hingga 31 Mei mendatang.
Lansia yang kesulitan mendatangi Puskesmas Caringin.
Akan dijemput tim Satgas COVID-19.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.